Badan Urusan Rumah Tangga dan Sekretariat Jenderal DPR RI memutuskan untuk membatalkan tender pengadaan gorden mewah rumah dinas DPR di Kalibata, Jakarta Selatan.
Riuhnya protes masyarakat soal tingginya anggaran penggantian gorden di tengah pandemi COVID-19 menjadi salah satu alasan pembatalan pengadaan gorden.
Selasa sore, Sekjen DPR RI Indra Iskandar kembali menjelaskan harga gorden yang tinggi disebabkan oleh kualitas yang dipilih oleh tim pengadaan barang dan jasa.
Menurutnya anggota DPR RI dalam tatanan negara setara dengan presiden.
Sehingga pemilihan kualitas gorden beserta pemasangannya juga jadi pertimbangan tim pengadaan barang dan jasa.
Ia juga menepis Setjen DPR memilih perusahaan dengan nilai proyek tertinggi.
Menurutnya dari 49 perusahaan yang mendaftar, hanya 3 perusahaan yang membuat penawaran.
Dan dari tiga perusahaan ini hanya satu perusahaan yang memenuhi syarat teknis dan administratif. Harga itu.
Yang disebut kewajaran itu tentu tergantung bagaimana cara kita memandang.
Bagaimana cara kita menafsirkan.
Kita tahu saat ini di situasi COVID, tentu kami bersama pimpinan BWRT mengambil kesimpulan untuk tidak melanjutkan proses ini.
Selain anggaran penggantian gorden, DPR juga memiliki proyek lain, yaitu pengecatan Gedung Nusantara senilai 4,5 miliar rupiah.
Sekjen DPR RI Indra Iskandar menjelaskan dana 4,5 miliar rupiah ini tak hanya untuk pengecatan.
Tapi juga perbaikan struktur dan renovasi.

Saat ini kondisi atap atau dom gedung Nusantara dianggap sudah rusak dan layak direnovasi.
Karena adanya jamur dan retakan.
Renovasi juga dilakukan karena di akhir tahun ini ada sejumlah agenda negara dan internasional yang dihelat di gedung DPR RI.
Saat ini banyak bagian-bagian itu karena itu adalah bangunan heritage yang harus kita rawat.
Banyak bagian-bagian yang menggelembung.
Kalau mau lihat bisa ikutan ke atas atap.
Bagian yang menggelembung, kemudian dia menampung ini.
Gelembung itu kemudian mengelupas strukturnya, banyak retakan-retakan rambut.
Nantinya ada tiga tahapan perbaikan dom gedung Nusantara ini.
Yakni pengupasan lapisan waterproofing, treatment perbaikan atap beton, dan pelapisan waterproofing yang baru.
Tim Liputan CNN Indonesia.